Sementara itu, sejak terkuak minggu lalu, kasus eksploitasi anak di Jakarta yang dilakukan empat tersangka.
Terus diselidiki oleh Polres Metro Jakarta Selatan.
Hari ini polisi melakukan cek DNA para tersangka untuk memastikan keterangan mereka.
Yang mengaku sebagai orang tua kandung korban.
Aparat juga akan melacak tempat penjualan obat penenang yang diberikan pelaku kepada para korban.
Yang terakhir yang kita temukan di bayi bonbon umur 6 bulan itu diberikan obat penenang.
Keuntungan yang didapat dari penggunaan obat penenang ini bagi pelaku adalah.
Efek obat itu menyebabkan anak menjadi lemas, ya, lemas.
Dengan muka yang lemas ini akan memancing belas kasihan orang yang lewat.
Selain itu, efek obat yang membuat anak ini tidak nafsu makan.
Sehingga pelaku tidak butuh banyak.
Keluar uang untuk beli makan.